Ketegangan di Semenanjung Korea terus meningkat pasca uji coba rudal Korea Utara ke perairan Jepang.
Jepang geram dan meningkatkan pertahanannya setelah mendapat jaminan perlindungan dari sekutunya Amerika Serikat.
Sementara pemimpin Korea Utara Kim Jong-un menyatakan uji coba ini merupakan bagian dari rangkaian operasi militer untuk menyerang markas Amerika Serikat di Guam.
Di lain pihak, Presiden Donald Trump mengungkapkan frustasinya dalam menghadapi Korea Utara.
Untuk membahasnya kami telah terhubung dengan pengamat hubungan internasional dari Universitas Padjadjaran Bandung, Obsatar Sinaga.
Selamat sore Pak Satar.
Waalaikumsalam, selamat sore Pak.
Bisa mendengar suara saya, Pak?
Baik Pak Usatar, saya akan langsung ke pertanyaan intinya Pak.
Kalau kita lihat ketegangan di Korea Utara, aksi saling gertak antara Amerika dan Korea Utara.
Bahkan uji coba rudal beberapa waktu terakhir ini, apakah ini hanya akan berakhir dari prediksi Anda dengan eskalasi terakhir ini?
Apakah hanya akan berakhir pada aksi gertak menggertak dan meningkatnya eskalasi politik dan ketegangan?
Atau justru bisa berujung pada konflik militer atau perang mungkin, Pak Obsatar?
Dua-duanya mungkin. Pertama karena Kim Jong Un itu adalah anak muda yang emosinya belum stabil.
Sisi yang lain, kita melihat bahwa sebenarnya percobaan rudal yang dilakukan oleh Pyongyang itu dengan meluncurkan Hwasong 12 itu.
Itu sebenarnya adalah reaksi dari tindakan Amerika Serikat dengan sekutunya Korea Selatan dan Jepang yang melakukan latihan gabungan sebelumnya.
Itu yang membuat maka kemudian Korea Utara bereaksi dengan cara meluncurkan rudalnya. Jadi ini
Reaksi balasan sebenarnya Pak ya dari apa yang kemudian Amerika dan sekutunya lakukan untuk yang sebenarnya yang meningkatkan eskalasi ketegangan itu Amerika dan sekutunya sebenarnya di Semenanjung Korea.
Ya, dari awal Amerika Serikat sudah mulai merancang sebuah gerakan melalui PBB dengan melahirkan resolusi PBB di tahun 2016.
Yang mengarah pada upaya untuk menghambat Korea Utara mengembangkan nuklirnya.
Nah, kemudian dari situ sudah mulai muncul eskalasi ketegangan.
Ya, kemudian reaksi itu berujung pada latihan gabungan.
Dan kemudian ditanggapi oleh Kim Jong Un dengan cara meluncurkan rudal Hwasong 12.
Seberapa, lagi-lagi pertanyaan saya, seberapa mungkin eskalasi ini meningkat dan berakhir pada konflik atau konflik militer gitu, atau peperangan misalnya?
Di bawah Kim Jong.
Un, Korea Utara dan Amerika Serikat di bawah Donald Trump gitu.
Saya kira dua-duanya sama-sama tidak punya tingkat emosi yang stabil ya, antara Donald Trump dan juga Kim Jong Un.
Tetapi kita harus lihat bahwa masih ada sisi positif di mana Rusia dan China keterlibatannya untuk mendukung Pyongyang itu tidak terlalu maksimal.
Yang paling utama mungkin adalah bujukan dari pemerintah Cina.
Tiongkok saat ini adalah sekutu terkuat daripada Pyongyang.
Yang kedua, kita lihat akibat dari serangan rudal Hwasong 12 itu.
Itu mengakibatkan satu pulau di Rusia itu hilang.
Tetapi Rusia tidak bereaksi apa-apa.
Nah, ini kan artinya pada tatanan ini sebenarnya hanya sampai pada tingkat tekan menekan saja.
Dan kita memang lihat bahwa ini kalau melihat dari kekuatan rudalnya.
Ini rudal balistik yang cukup tinggi, ya, yang bisa digunakan untuk antar benua.
Dan roket balistik tersebut secara kekuatan militer itu disebut oleh.
Kekuatan militer disebutnya medium long range.
Yang punya kemampuan untuk bisa berlari secepat sekitar 800 km per jam.
Dan kemudian memiliki donasi akurasi yang
Tadi Anda berkali-kali mengatakan bagaimana peran Tiongkok sebagai negara yang bisa memediasi.
Atau mungkin menurunkan eskalasi antara Korea Utara dengan Amerika dan sekutunya.
Sejauh ini Tiongkok sudah, apa pengamatan Anda terhadap Tiongkok?
Langkah-langkah Tiongkok untuk bisa menurunkan eskalasi ini, Pak Opsata?
Tiongkok pada saat ini sudah mengatakan bahwa tanggung jawab untuk menurunkan eskalasi persaingan.
Bukan hanya pada.
Tapi juga pada Amerika Serikat.
Itu artinya bahwa Tiongkok sudah mulai menawarkan bargaining dia bahwa.
Tidak bisa Korea Utara itu dilepaskan begitu saja secara sendiri.
Karena persaingan sebenarnya terjadi pada kedua negara, yaitu Korea Utara dan Amerika Serikat.
Ini artinya bahwa China sudah mulai mencoba untuk menekan Amerika Serikat.
Pyongyang tidak mungkin mau dibiarkan sendiri.
Seperti kita melihat bagaimana.
Kalau misalnya peristiwa yang terjadi dengan Irak.
Kalau dia mau sendirian.
Maka dia akan diposisikan seperti ketika Irak diinvasi habis-habisan oleh kekuatan sekutu.
Dan selama ada RRT dan Rusia di belakang Pyongyang.
Maka apa pun keputusan di PBB akan selalu diveto oleh kedua negara besar ini.
Oke, Anda melihat tidak ada kekuatan PBB atau sanksi internasional yang kuat sekali.
Untuk bisa mendorong Pyongyang untuk tidak.
Melakukan reaksi-reaksi berlebihan, terutama reaksi militer ini ya, Pak Obsatar ya.
Karena memang ada faktor Tiongkok dan Rusia itu yang akan menghambat sanksi-sanksi politik dan ekonomi bagi Pyongyang.
Ya, sanksi PBB paling hanya bersumber pada referensi resolusi PBB tentang penggunaan.
Larangan penggunaan tenaga nuklir.
Tetapi aksi tersebut saya kira tidak mencukupi kalau kemudian dibawa ke Dewan Keamanan PBB.
Misalnya untuk menetapkan sanksi tertentu kepada Pyongyang, saya kira akan diveto oleh China dan Rusia.
Oke, kalau menurut Anda Indonesia menjadi salah satu negara juga yang kabarnya nanti akan.
Kalau misalnya operasi militer ini akan terjadi, Indonesia juga sedikit banyak akan terdampak atau memiliki imbas dari serangan ini.
Menurut Anda bagaimana Indonesia bisa memerankan diplomasinya untuk bisa juga membantu meredakan ketegangan?
Karena Indonesia selama ini.
Memang dikenal juga punya hubungan baik dengan Korea Utara gitu, Pak Obsatar.
Ya, secara geografi sebenarnya Indonesia bukan posisi yang aman ya.
Kalau kita mau lihat posisi aman itu ya Swiss, kemudian Fiji, kemudian Chili, yang begitu posisi geografisnya.
Tetapi kalau kita lihat kenapa mereka aman?
Karena mereka berada di semenanjung yang jauh yang kira-kira tidak akan berbahaya jika terjadi serangan.
Tetapi kalau Indonesia, Indonesia itu titiknya titik rawan.
Tetapi dia juga selama ini kita sudah buktikan bahwa Pyongyang dalam polisi tertentu juga mengikut sertakan Indonesia dalam perhitungannya.
Terutama dalam perhitungan perhitungan ekonomi.
Yang kedua, kita juga menyaksikan beberapa saat yang lalu ketika ada intelijen yang berurusan dengan Jakarta.
Dan itu hubungannya adalah dengan keluarga besar dari Kim Jong Un.
Baik, kita harap Indonesia juga bisa memerankan.
Peran positif untuk menekan ketegangan ini.
Dan kita harap juga tidak ada reaksi-reaksi yang kemudian bisa membuat apa yang kita khawatirkan bersama terjadi ini.
Terima kasih sekali lagi Pak Obsatar Sinaga, pengamat hubungan internasional dari Universitas Padjadjaran.